Dede suka bikin salah sama emak.
Bikin emak marah.
Bikin emak kecewa.
Iya deh, sama emak juga.
Emak udah tua.
Suka bikin marah.
Maafin aku juga ya.

Orang teh mau minta maaf atau bukan maafin, Neng.
Makanya kalau dikasih tau teh dengerin.
Jangan iya iya aja, jangan jawab terus.
Masih aja ngegerutu, ini kan hari baik, udah maafin.
dengerin terus ya bi
dengerin terus ya bi
dengerin terus ya bi
Ah, mungkin akan juga.
Maaf lahir batin.
Awas, dengerin omongan Bibi.
Jadi beli handphone kan?
Banyak salah selama kerja Bu Dokter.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
Lebaran nggak boleh musuhan.
Iya, Kang Dadang, ceng pelukan lagi biar mesra.
Bukan gitu dong.
Masalahnya kalau saya maafin dia, dosa saya makin banyak.
Tapi nggak apa-apa, doi, kum.
Dia udah pernah cium tangan saya, dosanya udah saya maafin. Udah.
Kamu gak ada dosa lagi ya, nak ya.
Tenang aja, Nang ya.
Udah bebas kamu.
Maafkan saya juga, Soy.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Sudah mengajarkan saya.
Masih banyak yang belum saya ajarkan ke kamu.
Kamu harus terus belajar.
Iya, Pak Ustadz.
Dede suka bikin salah sama emak.
Bikin emak marah.
Sama emak juga.
Mak udah tua deh.
Suka bikin kesel.
Suka bikin marah deh.
Maafin Sobri ya, Mak.
Mak suka bikin kamu kesel.
Suka bikin kamu marah, Sob.
Udah sering bikin emak kesel.
Deh, siapin ketupatnya.
Biar Sobri makan di sini.
Iya, tunggu sebentar ya.
Mohon maaf lahir batin ya, Pak.
Pak, maaf lahir batin ya, Pak.
Mimin banyak salah sama apa?
Bapak juga punya salah sama kamu, Min.
Ya sudah, kalau gitu sekarang kita makan masakan Ama.
Ini baru pertama kali, Pon. Saya makan ketupat buatan sendiri.
Ketupat bikinan Bu Yola.
Pon, ini kok masih nasi?
Tuh kan, kata Popon juga apa? Rebusnya kurang lama.
Ya udah gak apa-apa deh. Setidaknya saya jadi tahu gimana caranya buat ketupat.
Ketupat buatan Bu Yola.
Ibu pakai kuah ini? Iya.
Thank you.